KPK dan juga Bang Novel kita tinggalkan, Pak. Ini yang paling juga memicu demonstrasi besar-besaran kemarin.
Sempat sampai pemerintah Bapak konferensi pers beberapa kali datang serombongan dengan menteri-menteri.
Ini baru pertama kali loh Pak dalam sejarah rancangan undang-undang diantar oleh satu Menko dan juga 5 menteri.
Sampai ada Sesnek juga ikut mengantar sebagai perwakilan dari presiden, itu baru pertama kali Pak terjadi.
Artinya memang sebetulnya rancangan undang-undang haluan ideologi Pancasila ini sepenting apa sih, Pak?
Sampai harus diantar oleh ataupun ditanggapi oleh satu Menko dan juga lima menteri, kemudian diganti dengan rancangan undang-undang BPIP.
Sepenting apa Pak sebetulnya rancangan undang-undang itu dibandingkan dengan RUU PKS yang dicoret dari Prolegnas 2020 begitu?
Kalau pemerintah menganggap yang penting itu merespons aspirasi masyarakatnya.
Soal substansi RUU-nya itu kan yang buat DPR. Ini sungguh-sungguh nih DPR nih.
Tidak ada apa dibilang pemerintah tuh berpura-pura. Dan memang betul DPR kita tidak tahu isinya.
Baru tahu isinya sesudah rakyat ribut dan itu dikirim ke kami.
Dan memang kita menolak dua substansi utama.
Masyarakat.
Menolak yang lain kok. Yang apa namanya? Yang pertama, kenapa TAP MPRS tidak masuk?
Nah, kita langsung katakan kalau mau bicara ideologi negara, ideologi Pancasila.
TAP MPRS nomor 25 tahun 66 harus masuk.
Tanpa itu pemerintah menolak. Yang kedua, pemerintah menolak.
Kalau ada peringkasan Pancasila menjadi Trisila atau Ekasila kan gitu.
Itu langsung pemerintah pada waktu itu.
Tapi masyarakat seakan-akan tidak ngerti bahwa sikap pemerintah yang seperti itu sebenarnya sudah cukup. Karena kalau pemerintah sudah mengatakan menolak, itu urusan mencabut itu kan urusan DPR. Nah, pemerintah bilang.
tapi bagaimana cara untuk melihat dan nyamper dengan herman
Untuk mencabut, kita datang. Ini sikap pemerintah tidak setuju yang itu, kita ngusulkan yang ini. Nah, dari
Itu DPR lalu bersidang untuk mau mencabut apa tidak.
Nah, di situ prosedurnya.
Dan saya kira kalau sekarang ya ketika kita wawancara ini kan sudah tidak ribut lagi lah soal itu.
Artinya wacaranya lebih proporsional sekarang ini.
Tapi sejak awal siapa Pak yang ngotot?
Tadi Bapak sebutkan bahwa ini memang inisiatif dari DPR, itu betul dari RUU inisiatif DPR yang diajukan oleh Badan Legislasi.
Tapi siapa sih Pak sebetulnya yang ngotot untuk rancangan undang-undang haluan ideologi Pancasila ini?
Pemerintah sebagai mitra kerja pasti tahu, Pak.
Enggak juga, enggak tahu.
Nah, itu kan usul.
Yang DPR mengusulkan ternyata tidak ngotot juga tuh sesudah direaksi oleh masyarakat.
Pokoknya mengusulkan itu penting, lalu pemerintah bersikap.
Kan masyarakatnya hanya menunggu prosedur formal agar dicabut.
Anda tahu DPR pun begitu itu ribut, DPR beberapa fraksi langsung menyatakan kami setuju dengan pemerintah agar tidak berat dibahas.
Kami setuju kan itu.
Sebenarnya tidak ada yang ngotot juga.
Begitu mengusulkan selesai gitu.
Ya ada yang mempertahankan apa namanya argumen dulu, sesudah itu mereka tidak ada yang ngotot juga.
Nyatanya ketua DPR dan seluruh pimpinan kemarin, yang kemarin tutup kan gitu.
Tapi ada lobby-lobby Pak dari fraksi PDI Perjuangan karena rancangan undang-undang ini datangnya dari pimpinan Baleg fraksi PDI Perjuangan.
Apakah kemudian ada lobby-lobby dari PDI Perjuangan ke Pak Mahfud sebagai Menko Polhukam?
Ya, memberitahu saja bahwa ini loh maksudnya.
Kalau itu sih, kalau melobi dalam arti agar pemerintah menerima itu tidak ada.
Tapi memberitahu kenapa ribut seperti itu, kita tentu berkomunikasi, berdiskusi.
Lalu kita katakan ya pemerintah tidak setuju kalau seperti itu.
Ini maunya pemerintah gitu.
Dan sebenarnya gini loh, Rifana.
Kalau orang mau jujur kan, ini semua orang yang tadinya anti Pancasila.
Baik terang-terangan maupun diam-diam.
Kan kemudian begitu ada RUU HIP itu semua berteriak.
Kamu membela Pancasila kan.
Nah, ini bagus sekali ternyata.
Nah, kita layani sekarang di dalam RUU yang baru itu saya masukkan satu pasal pengunci.
Kalau mau bicara Pancasila, maka Pancasila itu hanya ada satu.
Yaitu Pancasila yang ada di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar tanggal 18 Agustus.
Lima sila tidak bisa diringkas dalam satu kesatuan pengertian bunyinya begini.
Nah, kalau betul-betul tidak berpura-pura kemarin ketika membela Pancasila, ini
Ini waktunya menerima.
RUU ini sebagai pengunci.
Sesudah itu tidak ada lagi orang bicara soal Pancasila lain.
Yang RUU yang sekarang Iya, yang sekarang.
Nah, sekarang buktikan.
Kan kemarin semuanya menggunakan kesempatan untuk yang tidak suka Pancasila pun ngajak kembali ke 18 Agustus.
Ayo sekarang saya ajak kembali.

Ayo sekarang kembali terima ini.
Yang lain itu kan teknis.
Isi lainnya kan cuma organisasi, ketuanya siapa, yang ngangkat siapa, programnya apa.
Itu tidak substansi.
Tapi satu substansinya kalau membicara Pancasila ini.
Nah, kalau ini diterima selesai seluruh persoalan.
Tapi artinya selain memang pemerintah mengakui ataupun menolak isi substansi dari RUU HIP.
Desakan ormas Islam, kemudian demonstrasi itu memang mempengaruhi penolakan pemerintah ya, Pak?
Karena masyarakat tahu lebih dulu dari pemerintah.
Sebelum naskah itu sampai ke pemerintah, masyarakat udah ribut.
Kan sudah diputuskan di DPR.
Diputuskan DPR kan terbuka ke masyarakat.
DPR kirim surat ke pemerintah kan beberapa seminggu sesudah itu.
Kita belum tahu.
Jadi masyarakat ribut.
Apa sih masyarakat ribut?
Sudah itu suratnya baru masuk.
Masuk ke kantor ini tanggal 8 Juni.
Baru masuk tanggal 8 Juni.
Masyarakat bulan menjelang Lebaran itu sudah mulai ribut tuh, gitu. Nah,
Begitu masuk ke saya, oh, sudah ada kan pengaruh di masyarakat ya.
Oh iya, pendapat masyarakat.
Begitu kita setuju bahwa itu mempengaruhi itu ya namanya negara kan harus mendengar dong aspirasi masyarakat.
Desakan ataupun penolakan demonstrasi masyarakat itu sampai terjadi pembakaran bendera partai.
Bapak sebagai Menko Polhukam melihat itu memang aksi anarkis atau itu memang bentuk kekesalan dari masyarakat, Pak?
Saya kira anarkis oleh pelakunya.
Oleh sebab itu kan saling menghindar sekarang.
Ya kan, karena itu anarkis.
Kalau tidak anarkis pasti saya yang bertanggung jawab.
Saya tidak nyuruh membakar.
Saya tidak membawa benderanya.
Itu orang nyusup.
Kan gitu ya.
Panitianya, berarti itu anarkis.
Artinya orang pelakunya itu tidak bertanggung jawab.
Pelakunya itu anarkis.
Panitianya bilang tidak tahu menahu.
Kalau panitianya tahu berarti kan tidak anarkis.
Pak, kita langsung ke yang menjadi sumber masalah ya Pak ya.
Bukan sumber masalah sih Pak.
Menjadi kekhawatiran masyarakat.
Problem utama yang mungkin dipikirkan setiap hari oleh presiden dan juga para menterinya begitu.
Sampai dibentuk Komite Pemulihan Ekonomi.
Ya kan,
Ada komite itu ya Pak.
Ini kasus penambahan angka positif COVID-19 sudah mencapai 100 ribu, Pak, kemarin.
Ini tidak mengkhawatirkan ya Pak di mata pemerintah?
Pasti mengkhawatirkan dong.
Mana ada negara yang tidak khawatir dengan COVID?
Oleh sebab itu pemerintah menanganinya dengan serius.
Kalau dulu ketika ada COVID pertama di bulan Februari, Maret dan sebagainya.
Pemerintah itu memprediksi.
Juli, Agustus itu udah meredah.
Karena itu mengikuti juga apa kecenderungan-kecenderungan yang dibaca oleh WHO.
Oleh sebab itu pemerintah waktu itu membuat rencana ya jangka pendek aja.
Yang dibentuk gugus tugas.
Nanti Juli selesai lah.
Ternyata WHO kemudian berubah-ubah juga.
Sampai akhirnya, wah ini baru selesai 21.
Sudah itu berubah 2000.
Sudah itu berubah mungkin.
Tidak akan pernah hilang COVID ini.
Kita berubah juga.
Artinya seluruh dunia itu khawatir.
Oleh sebab itu sekarang kalau dulu pemerintah membentuk satu gugus tugas untuk lawan COVID.
Sekarang membentuk panitia yang lebih COVID dan pemulihan ekonomi nasional dalam satu paket.
Tapi kalau misalnya pemerintah mengakui memang khawatir.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah selain membentuk komite?
Karena ada yang mengatakan ketika pemerintah gagal menyelesaikan satu masalah,
Dibentuklah lembaga baru, Pak.
Ya yang dilakukan pemerintah ya itu.
Karena COVID itu kan setiap hari informasinya berkembang.
Di dunia lain kan sama juga kebijakannya on off on off.
Mana ada yang kebijakan konsisten itu?
Tidak ada kan?
Karena perkembangan COVID itu juga tidak linier.
Sehingga Malaysia yang kemarin sudah gini tutup lagi.
Negara lain juga sama.
Kita juga mengalami hal yang sama.
Lalu apa yang dia keluarkan?
Untuk tahap ini membentuk komite.
Komite itu bahwa COVID itu jelas ada dan diprediksi itu tidak akan pernah hilang.
Cuma mungkin bisa diadaptasi dengan kehidupan baru.
Oleh sebab itu harus ada pemulihan kehidupan ekonomi.
Nah, itu respon pemerintah sekarang.
Bagaimana kemudian memastikan pemulihan ekonomi bisa berjalan?
Karena pada kenyataannya Pak, realitanya di lapangan pada saat AKB diterapkan.
Adaptasi kebiasaan baru diterapkan.
Angka penambahan COVID-19 itu semakin meningkat.
Bagaimana memastikan ekonomi dan juga aspek kesehatan bisa berjalan dengan selaras, Pak?
Kita bekerja keras lah.
Karena COVID-nya juga tidak bisa dipastikan.
Maka ini pun menyesuaikan aja.
Pokoknya kita akan bekerja keras lah.
Untuk yang memastikan-memastikan gitu sekarang tidak ada.
Prediksi Bank Dunia berapa besok pertumbuhan akan terjadi.
Nah, kan itu aja kita melihat.
oh indonesia diprediksi
Indonesia diprediksi akan berada pada minus sekian.
Negara lain sekian.
Dan seterusnya. Kita bekerja di situ aja gitu.
Memastikan itu agak susah.
Tetapi bahwa kita memastikan bahwa kita akan bekerja itu iya.
Pertanyaan terakhir, Pak, pertanyaan terakhir.
Presiden sampai marah-marah, disebar di media sosial juga.
Kepada para pembantunya, kinerja para pembantunya.
Suasana di kabinet ini sekarang bagaimana, Pak?
Karena presiden sering marah-marah.
Sering mengingatkan para pembantunya untuk bekerja lebih cepat.
Suasananya seperti apa sih Pak di kabinet sekarang ini?
Biasa saja kabinet dan presiden biasa-biasa saja kalau rapat itu.
Bahwa presiden sampai marah itu di apa namanya disebarkan ke masyarakat.
Itu juga pemberitahuan juga ke masyarakat lah.
Bahwa pemerintah itu serius.
Karena kan ada yang menganggap ini tidak jelas dan sebagainya.
Lalu muncul masalahnya.
Banyak menteri lambat karena tidak mau mengeluarkan uang.
Lalu kita cari masalahnya, saya ajak rapat di sini.
Saya sudah presiden.
Marah-marah itu saya rapat di kantor Menko Polhukam.
Semua Menko saya undang ke sini.
Empat Menko datang ke sini.
Menteri-menteri, kenapa masalahnya?
Ternyata lambat itu bukan karena tidak mau bekerja.
Dulu waktu zaman Century itu.
Adakah seperti ini?
Semuanya bertepuk tangan.
Tapi 2 tahun kemudian diungkit.
Dulu kamu salah mengeluarkan uang katanya.
Nah, sekarang orang pada takut.
Besok kalau saya bekerja cepat, jangan disalah-salahkan.
Maka saya bilang kepada penegak hukum.
Ayo, ini tindakan darurat.
Terus beginilah hukumnya.
Saya datangi ketua BPK.
Pak Ketua, anak-anak kami para menteri ada yang khawatir mengeluarkan uang karena prosedurnya.
Misalnya harus mengeluarkan uang hari ini.
Orangnya tidak ada yang mau tanda tangan.
Lalu dianggap salah.
Ini membeli cepat.
Dianggap kolusi lagi.
Karena terlalu murah.
Karena terlalu tinggi.
Kan salah juga.
Diberi standar yang khusus.
Saya saat datang ketua BPK.
Saya juga datang ke Time Out.
Tolong dong diberi sinyal.
Bahwa dalam keadaan darurat hukum itu boleh.
Yang seperti itu.
Demikian wawancara saya dengan Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan juga Keamanan Mahfud MD.